Pengurus Masjid Luar Batang Penjaringan Jakarta Utara menolak dua ekor sapi kurban sumbangan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Mereka menolak karena Ahok dinilai sebagai gubernur yang arogan dan suka menggusur.
Puluhan sapi dan kambing kurban sumbangan dari warga terlihat di sekitar Masjid Luar Batang, Penjaringan, Jakarta Utara, Senin siang.
Rencananya hewan kurban ini akan disembelih pada Senin besok.
Pengurus Masjid Luar Batang menerima sumbangan dari siapa pun termasuk dari warga Tionghoa.
Namun, pengurus menolak sumbangan dari Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Mereka menolak karena Ahok dinilai sebagai gubernur yang arogan dan suka menggusur.
Menurut pengurus masjid, pengurus makam yang berada di sekitar masjid yang ternyata meminta sumbangan sapi ke Gubernur DKI Jakarta.
Namun dengan membawa nama Masjid Luar Batang.